Sementara itu, pasangan calon wali kota Bandung Nurul Arifin Hairul Yakin Hidayat.
Minggu siang meresmikan posko pemenangan di Jalan Tamblong, Kota Bandung.
Rencananya posko pemenangan ini dimanfaatkan untuk menjaring aspirasi masyarakat.
Dan akan memberikan layanan kesehatan.
Jelang pemilihan Wali Kota Bandung, pasangan bakal calon wali kota
Nurul Arifin dan Hairul Yakin Hidayat atau Ruli Hidayat.
Minggu siang membuka posko pemenangan di Jalan Tamblong, Kota Bandung. Setuju ya?
Dalam acara itu hadir pula sejumlah kader Partai Koalisi Partai Golkar dan Demokrat.
Rencananya, posko pemenangan ini dimanfaatkan untuk menjaring aspirasi masyarakat.
Selain itu, posko yang dibuka selama 18 jam sehari hingga 6 bulan ke depan ini.
Akan memberikan layanan kesehatan bagi masyarakat.
Agenda hari ini menjadi pilihan kami untuk launching posko, itu yang pertama.
Posko ini kami buka nanti selama sampai dengan
Masa pemilihan, jadi kurang lebih selama 6 bulan ini.
Dan siapa pun yang mau datang silahkan.
Silakan untuk baik untuk menyampaikan aspirasi ataupun memberikan dukungan.
Jadi konsep panggungnya akan terbuka selama jam kerja.
Jadi 18 jam kita tutup sampai malam.
Siapa pun yang mau menyerahkan dukungan, kita persilakan.
Dan juga ke depannya karena kami punya posko ini sangat luas ya, sangat besar begitu.
Kami akan mencoba untuk juga memberikan layanan kesehatan buat masyarakat.
Di sini. Dahulu salam silaturahmi.
Pasangan Nurul Ruli adalah salah satu dari tiga pasangan.
Yang akan bertarung memperebutkan kursi Bandung 1.
Tujuh program pasangan ini diusung untuk membangun Bandung ke depan.
Salah satunya melindungi perempuan, anak-anak, dan disabilitas.
Di mana program ini akan melindungi kaum perempuan dari kekerasan.
Penyalahgunaan seksual, serta membantu kaum disabilitas.
Yang selama ini dianggap kurang diperhatikan.
Nurul Ruli didukung tiga partai koalisi.
Koalisi yaitu Golkar, Demokrat, dan PKB.
Rencananya pasangan ini akan mendaftarkan ke KPU pada 10 Januari mendatang.
Tony Oktora, Bandung.